Kongres yang akan dilakukan selama 4 hari sejak 1 Juli ini akan menghasilkan program kerja dan berkomitmen akan memberikan kontribusi terbaik untuk Indonesia.
Tujuan utama kongres kali ini adalah memperkenalkan diaspora pada publik dan potensi publik pada diaspora.
Hari kedua Kongres Diaspora digelar hari Minggu kemarin di Gedung FX lantai 6 dan dihadiri sekitar 100 orang.
Dalam kongres kali ini, diaspora Indonesia yang tersebar di lebih dari 50 negara dan 60 kota di dunia akan mempertegas komitmennya untuk kemajuan Indonesia.
Termasuk berharap pemerintah Indonesia membuka peluang dwi kewarganegaraan bagi mereka.
Menurut Ketua Dewan Pengawas Indonesian Diaspora Network Global, Dino Patti Djalal.
Diaspora Indonesia memiliki kontribusi yang tidak sedikit dengan potensi yang masih sangat besar, terutama para tenaga kerja Indonesia.
Yang jelas TKI itu ada 130 triliun, itu sama dengan seluruh industri pariwisata Indonesia.
Dan lebih besar dari pajak dari yang diterima pemerintah dari pertambangan.
Tapi yang non TKI-nya kita belum ada datanya.
Jadi kita tahu bahwa banyak diaspora yang melakukan hal-hal yang luar biasa, tapi mereka tidak melaporkan.